Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Elvira Khairunisa.
Aktivitas penerbangan di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali meningkat selama pertemuan tahunan IMF World Bank di Nusa Dua.
Data Air Navigation atau AirNav menunjukkan jumlah penerbangan naik dari 30 kali menjadi 35 kali per jam.
Air Navigation Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali mengungkapkan puncak pergerakan pesawat di bandara tersebut terjadi pada 9 sampai 12 Oktober 2018.
Pada kurun waktu tersebut sejumlah kepala negara, tamu VVIP dan delegasi tiba di Bali.
Penambahan penerbangan ini meliputi penerbangan reguler dan VVIP untuk menghindari penundaan atau delay.
Terutama di kawasan udara pada saat tamu VVIP tiba, pihak Airnav telah melakukan ground delay program.
Pada saat kedatangan tamu VVIP akan ada penutupan atau blocking.
Airspace selama 45 menit, yakni 30 menit sebelum pesawat VVIP mendarat dan 15 menit setelah mendarat.
Jadi ini kita mencoba untuk memanage delay dengan ground delay program.
Dengan memanage waktu terbang dan lain sebagainya.
Kita tahu semua bahwa VVIP akan ngeblok airspace ataupun bandara pada saat beliaunya landing.
Entah itu presiden, entah itu perdana menteri.
Sesuai dengan peraturan internasional maupun.
Peraturan nasional yang ada, ini kan pasti ada nutup ruang udara selama beberapa menit ya.
Kita ke mancanegara, badai Michael menerjang sejumlah negara di benua Amerika.
Salah satunya di Teluk Meksiko dan Kuba yang kini dilanda banjir bandang.
Dengan kecepatan angin 150 km per jam, badai Michael menerjang Kuba Selasa waktu setempat.
Menurut Pusat Badai Nasional atau NHC, badai kategori 1 ini diprediksi akan terus meningkat dan menerjang daerah Florida.
Di Honduras, Amerika Tengah, banjir bandang akibat badai telah menewaskan 13 orang.
Warga sekitar Carolina pun kini sedang bersiap menghadapi badai Michael.
Padahal daerah ini masih dalam proses pemulihan akibat terjangan badai Florence bulan lalu.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini, program CNN Indonesia News Report bersama Alfian Raharjo.
Akan kami lanjutkan.